Reklamasi Teluk Jakarta merupakan bagian dari rancangan National Capital Integrated Coastal Development.
Atau NCICD yang tengah dijalankan oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta bersama pemerintah pusat.
Nah, reklamasi dilakukan dengan membangun Giant Seawall sepanjang 32 km dan 17 pulau pada kawasan yang direklamasi.
Serta laguna yang dapat menampung hingga 1 miliar meter kubik air bersih.
Pemerintah DKI Jakarta mengklaim reklamasi dapat menahan aliran air dari 13 sungai yang bermuara di Teluk Jakarta.
Serta memperlambat penurunan permukaan tanah.
Pendanaan proyek reklamasi itu senilai 40 miliar dolar.
Amerika ditanggung bersama-sama oleh pemerintah pusat, pemerintah Provinsi DKI Jakarta, serta investor swasta.
Nah, seperti apa konsep pembangunan reklamasi dalam tata kelola kawasan pesisir?
Serta apa yang menjadi dampak positif dan negatifnya.
Simak bahasan lengkapnya dalam Insight kali ini bersama saya, Desi Anwar.
Rencana pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Meneruskan mega proyek reklamasi Teluk Jakarta menuai kritik dari berbagai pihak.

Dipandang tidak layak dilanjutkan. Dalam diskusi bertajuk kontroversi reklamasi yang diadakan pimpinan wilayah Gerakan Pemuda Ansor DKI Jakarta Kamis sore, sejumlah pihak menyatakan keberatan atas kelanjutan proyek reklamasi Teluk Jakarta. Kemudian ada aspek yang menyoroti bahwa memang soal. Ketua Dewan Pimpinan Pusat Himpunan Nelayan Seluruh Indonesia menyebut proyek

Selain itu, Dewan Daerah Wahana Lingkungan Hidup Indonesia DKI Jakarta menyatakan
Proyek ini akan menimbulkan bencana ekologis yang kerugiannya bisa melebihi nilai proyek reklamasi yang ditaksir mencapai 600 triliun rupiah tersebut.
Apabila itu nanti ke depannya tetap dipaksakan untuk dibangun 17 pulau, maka dimungkinkan akan Jakarta tenggelam.
Nah, kita lihat sekarang.
Pertama, kita lihat ketika dia dikatakan untuk mengatasi banjir, padahal ketika itu diturap atau ketika itu diuruk.
Maka air yang dari 13 sungai yang masuk ke lautan Teluk Jakarta.
Akan terhambat. Ketika air masuk itu terhambat, maka luasan wilayah banjir akan lebih besar.
Deputi Tata Ruang dan Lingkungan Hidup DKI Jakarta pun mengatakan
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta menyadari proyek reklamasi pasti berdampak sosial bagi warga Jakarta.
Namun manfaatnya juga akan dirasakan warga.
Untuk memastikan bahwa pembangunan reklamasi itu.
Tidak hanya untuk pulau itu saja.
Itu sebenarnya semacam subsidi silang.
Sana buat swasta bangun yang bagus.
Uangnya sebagian kita ambil, kita bangun daerah pesisir.
Di mana di situ ada 5 sentra perikanan yang akan kita bangun nantinya.
Terkuatnya kasus suap perancangan peraturan daerah reklamasi yang melibatkan anggota DPRD DKI Jakarta dan perusahaan pengembang.
Membuat mega proyek yang dicanangkan pada tahun 1995 ini menjadi sorotan masyarakat.
Nah, seperti apa proyek yang dikatakan mampu menambah 51 ribu hektar lahan baru di Teluk Jakarta ini?
Arya Dita Utama merangkumnya untuk Anda.
Provinsi DKI Jakarta yang merupakan provinsi terkecil di Indonesia memiliki luas sekitar 661 km persegi dengan jumlah penduduk lebih dari 10 juta jiwa.
Dengan laju urbanisasi yang tak terbendung serta keterbatasan lahan,
Kota yang memasuki usianya yang ke-489 tahun tersebut memiliki kepadatan penduduk sekitar 15.000 jiwa per kilometer persegi.
Untuk menambah jumlah luas lahan yang ada di ibu kota.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta berencana membangun 17 pulau buatan di Teluk Jakarta.
Dengan luas lahan lebih dari 51.000 hektar.
Pembangunan pulau-pulau tersebut akan dilakukan secara tematik.
Pulau-pulau dari ujung barat diperuntukkan untuk kawasan pertokoan, niaga, dan jasa keuangan.
Sementara pulau dari ujung timur dijadikan sebagai kawasan logistik dan industri yang terintegrasi dengan pelabuhan laut dalam.
Pulau-pulau tersebut nantinya akan dilindungi tanggul laut raksasa.
Yang sekaligus menjadikan waduk pengolahan air buangan dari 10 zona daratan Jakarta.
Serta 13 sungai yang bermuara di Teluk Jakarta.
Guna mendukung mobilitas antar kawasan.
Lajur jalan tol akan dibangun bersama dua trek MRT yang terintegrasi dengan infrastruktur yang sudah ada.
Meski pembangunan megaproyek ini sempat tercoreng dengan skandal pemberian suap.
Namun pemerintah Provinsi DKI Jakarta menegaskan bahwa pembangunan proyek ini akan terus berjalan.
Terlebih pembangunan pulau baru diperlukan untuk mengantisipasi jumlah penduduk DKI Jakarta.
Yang diperkirakan mencapai 16 juta jiwa.
Pada tahun 2020 mendatang. Arya Ditotama, Jakarta. Ya, dan setelah informasi berikut ini kita akan ulas lebih dalam lagi berbagai aspek dan dampak dari reklamasi di Teluk Jakarta bila dilakukan. Sesaat lagi. Ya, masih dalam Insight, dalam pelaksanaan reklamasi Teluk Jakarta, pemerintah Provinsi DKI mengacu pada Peraturan Presiden Nomor 54 Tahun 2008 tentang penataan ruang Jakarta, Bogor, Depok.
Bekasi, Puncak, dan Cianjur. Pasal 70 Perpres ini menyebut pada saat Perpres berlaku, semua peraturan pelaksanaan dari keputusan Presiden nomor 52 tahun 1995 tentang reklamasi pantai utara Jakarta tetap berlaku.

Di Jakarta, bukan jumlah tanah gitu. Ini menarik, jadi bukan lahan yang ditambah, jadi bukan jalannya yang ditambah, tapi justru MRT-nya yang ditambah, gerbongnya yang ditambah. Bukan. Kalau kita ya kalau kita berpikir tentang tanah itu untuk ngurus hutan sebetulnya. Tapi kalau kita berpikir tentang kota, kita harus berpikir lantai. Oke, ini menarik karena mungkin untuk menambah ini membangun vertikal itu juga kan diperlukan hal-hal yang lain yang masih harus dibenahi ya.
Ini saya mau balik ke dampak reklamasi itu terhadap lingkungan hidup.
Karena ini salah satu yang memang menjadi ya unsur kenapa reklamasi ini banyak ditolak.
Saat kapan saja secara keseluruhan reklamasi itu memang diperlukan bagi
Satu kota, suatu wilayah, satu pesisir, Alan.
Yang memang pas ini dan cocok.
Ya, tentunya kalau kita melihat pengalaman negara-negara yang lain.
Itu mereka memiliki latar belakang tersendiri.
Misalnya di Belanda, itu kan sejak abad 17 terjadi penurunan muka tanah hampir di seluruh pesisirnya.
Sehingga perlahan-lahan dia mulai membangun dike, gitu ya, semacam bendungan.
Tetapi itu pun tidak menghilangkan akses publik.
Tetap ada akses di situ dan daik itu dibuat untuk rekreasi dan sebagainya.
Untuk nelayan ada jalurnya mereka bisa keluar.
Nah, kalau toh mereka melakukan hal
Reklamasi yang saya lihat untuk Belanda kasusnya itu misalnya untuk kepentingan publik.
Nah, kalau negara lain, katakanlah Singapura dan Dubai yang sering disinggung.
Untuk Singapura itu memang tidak ada lagi lahan.
Jadi dia berkepentingan untuk.
Bukan karena tidak ada lahan lagi.
Tapi karena lahan yang sudah ada ini memang sudah banyak sekali floor space-nya.
Ya, sehingga dia ingin berkepentingan untuk melakukan reklamasi.
Yang dia lakukan kan itu sangat hati-hati.
Pengontrolannya itu bisa harian, malah jam-jaman.
Dia lihat bagaimana pergerakan sedimen dan sebagainya.
Nah, di kita kan apa demikian kita lakukan.
Yang kita rasakan sekarang malah itu seperti tidak ada transparan.
Tiba-tiba jadi saja satu pulau.
Ya, oke, ini kembali ke mengenai reklamasi.
Ini sebenarnya kalau reklamasi dilakukan kan tidak harus melulu merusak lingkungan.
Asal dilakukan dengan baik ya.
Dengan AMDAL yang benar dan lain sebagainya.
Apakah bisa ya, dan Anda juga dalam hal ini melihat AMDAL yang sudah dilakukan.
Itu memang arahnya merusak atau akan berdampak negatif terhadap lingkungan.
Jadi tahun 2011 itu ada kajian untuk keperluan Kementerian Lingkungan Hidup.
Di situ sudah jelas ditolak bahwa kalau amdalnya itu per pulau tidak boleh disetujui.
Jadi harus AMDAL keseluruhan 17 pulau dalam satu kolektif begitu ya.
Karena kalau kita mengajukan AMDAL satu pulau saja, asumsinya yang lain nggak ada.
Nah, itu tidak kelihatan dampaknya.
tapi kalau tujuh belas pulau
11 pulau kelihatan dampaknya.
Yang pertama dampaknya adalah terjadi perlambatan arus.
Arus yang masuk dan arus yang keluar dari sungai.
Masuk, keluar masuk.
Nah, akibatnya adalah material yang masuk dari sungai-sungai ini cenderung untuk tertinggal di situ.
Karena arus melambat.
Jadi dia nggak ke mana-mana.
Nah, materialnya apa saja?
Sedimen, bahan organik, logam berat.
Itulah yang paling utama.
Sedimen akan meningkatkan laju sedimentasi, pendangkalan.
Sehingga dia harus sering dikeruk.
Kalau tidak dikeruk, maka akan terjadi penyumbatan.
Sehingga air yang dari hulu itu cenderung terhambat.
Akibatnya limpasan air dan mengakibatkan banjir.
Jadi kalau dikatakan reklamasi akan membantu menangani banjir di Jakarta, menurut Alen itu tidak benar.
Malah sebaliknya ya. Nah, sebaliknya.
Marco juga setuju dengan hal.
Bahwa dari sungai-sungai itu akan ada flushing yang terhambat gitu.
Dan itu berarti sedimentasi meningkat.
Sedimentasi meningkat berarti air akan kembali masuk ke dalam sungai.
Bukankah nanti kan ini akan ada 17 pulau, tapi kan ada juga yang namanya kan Great Wall.
Nah, dari situ kan nanti katanya akan diciptakan semacam lagun yang nanti bisa dikelola menjadi air tawar.
Dan ini bisa memenuhi ya kebutuhan Jakarta terhadap air tawar ini.
Itu sebenarnya suatu proyek yang berbeda.
Great Sea Wall itu suatu proyek yang berbeda.
Nah, memang ini menjadi kontroversi.
Dulu pernah mau disatukan.
Tapi kalau disatukan berarti di bawah kuasa pemerintah pusat.
Lalu dipisahkan supaya pemerintah Jakarta bisa mulai jalan sendiri.
Tapi ketika menghadapi masalah, mereka ingin menggabungkan itu untuk mendapatkan pembenaran.
Nah, itu pertama dulu sejarah.
Tapi dari segi efektivitas dari Great Wall itu sendiri masih sangat diragukan.
Karena itu sampai sekarang pemerintah pusat saya rasa belum membuat keputusan yang tegas ya.
Karena pertama itu mahal sekali.
Kedua, itu tidak menyelesaikan akar masalah gitu.
Akar masalah dari Jakarta banjir adalah karena tanahnya juga turun.
Dan itu sebabnya juga tunggal ya, sudah diteliti karena disedot air tanah terus menerus.
Jadi walaupun ada Great Wall dan lain sebagainya yang bisa menahan air laut yang naik misalnya itu masuk ke Jakarta, itu juga menurut Marco tidak akan Itu tetap akan turun terus. Jadi, karena begini.
Efektif. Dengan climate change, kalau kita tidak stop, air naik 6 mili per tahun.
Tapi tanah karena airnya disedot, turunnya itu minimal 3 cm.
Sampai 12 cm.
So, ini saya mengambil yang optimis ya.
Jadi Anda bayangin bedanya begini.
Hanya ini yang ditahan oleh wall, oleh Great Wall.
Tapi ini tidak selesai.
Kita istirahat sebentar, Alen dan Marco.
Tapi masih banyak yang kita bisa diskusikan mengenai masalah reklamasi ini.
Dan kita akan lanjutkan diskusi setelah informasi yang berikut.
jangan lupa subscribe like share komen dan share
terima kasih juga
terima kasih juga
asal asal yang kehidupan di jakarta terjaga
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta akan memindahkan warga nelayan di kawasan pantai utara Jakarta ke beberapa pulau di kawasan Kepulauan Seribu.
Kebijakan itu digadang-gadang demi kesejahteraan nelayan. Nah,
Relokasi justru dianggap sebagai dalih untuk memuluskan jalannya proyek reklamasi yang kini menjadi kontroversi.
Kebijakan Gubernur DKI Jakarta Basuki Tjahaja Purnama atau Ahok untuk merelokasi masyarakat nelayan di kawasan pantai utara Jakarta menimbulkan beragam reaksi penolakan.
Saya menemui Tasim di Pelabuhan Muara Angke, Jakarta Utara.
Tasim adalah salah satu nelayan yang menolak direlokasi.
Menurutnya, tak ada jaminan untuk mendapatkan hasil tangkapan yang melimpah di tempat baru.
Apalagi akses yang jauh diyakini semakin menyulitkan pendapatannya sebagai nelayan tradisional.
Ya bagi saya itu nelayan yang apalagi misalnya kan sekarang kan apa banyak apa itu pabrik-pabrik ikannya kan nambah jauh, apalagi mau dibikin seperti ini nambah jauh lagi.
Gimana sih nelayan kecil, Pak?
Makan dari mana? Saya itu ladangnya ladang usahanya seperti ini.
Hal serupa juga dilontarkan Umar.
Rencana relokasi membuat nelayan kecil seperti dirinya semakin terpinggirkan.
Kalau dipindahkan ke Kepulauan Seribu itu kan berarti kita termasuk pindah.
Terus pengalamannya kan kembali ke nol lagi.
Mungkin kita ada selisihan dengan masyarakat yang di sana.
Ya sebenarnya sih kurang setuju.
Cuman ya gimana lagi kita orang kecil.
Pemprov DKI Jakarta yakin jika relokasi dianggap tepat karena nelayan tak bisa lagi mendapatkan keuntungan dari melaut di kawasan tersebut.
Bukan hanya karena dampak proyek reklamasi, namun tangkapan ikan di lokasi tersebut tidak memungkinkan untuk dikonsumsi.
Karena tingginya pencemaran limbah serta logam berat di kawasan pantai utara Jakarta.
Kebijakan Pemprov DKI Jakarta untuk merelokasi masyarakat nelayan di sepanjang pantai utara Jakarta ini masih menimbulkan pro dan kontra.
Akses yang jauh serta kekhawatiran akan adanya gesekan masyarakat pendatang dengan masyarakat pribumi pulau justru menjadi alasan kenapa mereka tidak mau direlokasi.
Namun terlepas dari jadi atau tidaknya kebijakan ini dilakukan.
Masyarakat di sepanjang pantai utara Jakarta ini tetap akan melakukan aktivitas melaut di kawasan ini.
Karena memang sudah menjadi ladang makan mereka sejak dulu.
Dan untuk mengulas lebih dalam tentang dampak sosial yang ditimbulkan dari proyek reklamasi.
Kita lanjutkan perbincangan bersama Alan Koropitan, dosen oseanografi dari IPB, dan juga Marco Kusumawijaya, peneliti Rujak Center for Urban Studies.
Tadi baik Marco maupun Alan setuju bahwa reklamasi ini akan memiliki dampak yang negatif terhadap kondisi Teluk Jakarta.
Sebenarnya sekarang saja kan sudah sangat.
Mengkhawatirkan ya, airnya banyak yang tercemar.
Dan kondisinya kan di situ juga sangat tidak bagus ya.
Tidak enak dipandang, tidak.
Memang perlu kan sebenarnya direhabilitasi untuk memperbaiki lingkungan Teluk Jakarta kan?
Ya, jadi mandat dari Undang-Undang 27 tahun 2007 tentang pengelolaan wilayah pesisir dan pulau-pulau kecil.
Itu salah satunya rehabilitasi.
Mengembalikan kepada fungsi ekosistemnya.
Walaupun mungkin berbeda secara fisik begitu ya.
Nah, ini yang menurut saya harus dilakukan.
Jadi fungsi ekosistemnya itu dikembalikan seperti semula.
Iya, karena kalau kita lihat sejarahnya penduduk yang ada di sana itu kan cukup lama ya.
Mereka menempati daerah-daerah yang fungsi ekosistemnya tinggi.
Jadi di daerah-daerah muara, kemudian di daerah yang memiliki akses ke laut dari sungai.
Berada di kota-kota pesisir.
Yang memiliki nilai ekosistem tinggi.
Iya, nah ini kita kembali ke sekarang dampaknya terhadap dampak sosial ya terhadap.
Ini sebenarnya bukan masalah reklamasi saja.
Sekarang saja sudah ada dampak sosial dengan adanya banyak sekali penduduk yang ada di sekitar pantai utara ini.
Nah, Marco, mungkin ini bagaimana?
Karena kan kita perlu Teluk Jakarta itu memang dibersihkan ya, perlu dikembalikan kembali ekosistemnya.
Tapi di situ juga banyak nelayan yang mereka menggunakan daerah itu sebagai mata pencarian mereka.
Nah, apa yang perlu dilakukan sehingga mereka juga tidak, ya karena proyek proyek ini juga mereka merasa tidak ditinggalkan.
Rehabilitasi itu justru termasuk mengajak para nelayan terlibat, bukannya disingkirkan gitu ya.
Karena menurut saya sesuatu yang sangat berkah bahwa sebuah kota masih mempunyai nelayan yang dekat di dalam kota, dekat dengan kota itu sendiri.
Nah, kan.
Argumennya seolah-olah untuk rehabilitasi diperlukan dana yang diambil dari reklamasi.
Nah, itu yang kita harus bantah juga menurut saya.
Karena kenyataannya kan tahun lalu serapan APBD Jakarta itu paling rendah sepanjang sejarah Jakarta.
Jadi uang tidak masalah.
Dan kita mesti ingat berkali-kali Pak Jokowi dengan pengalaman dari Solo dan lain sebagainya.
Selalu bilang uang publik itu sebetulnya cukup.
Nah, menurut saya yang harus direhabilitasi jelas ya.
sebenarnya sebetulnya pantai jakarta itu itu adalah pantai yang diperlukan
Sebenarnya pantai Jakarta ini sangat penuh nutrisi justru karena ada begitu banyak sedimentasi.
Karena itu kita mendengar banyak cerita nelayan yang tidak harus pergi jauh-jauh.
Ada kelompok nelayan yang disebut penangguk, cuma menangguk aja dia.
Kemudian ada yang mengambil kerang. Yang mengambil kerang itu betul-betul hanya jalan kaki aja gitu.
Jadi ini kaya sebetulnya.
Nah, memang kita melihat sekarang rusak.
Tapi kita harus hati-hati berpikirnya menurut saya.
Jangan lalu berarti kalau rusak ini karena nelayan yang merusak.
Sama sekali tidak.
Pasti nelayan yang berkepentingan untuk memperbaikinya.
Tapi kan dia perlu bantu.
Jadi dengan adanya reklamasi ini nanti taruhlah berjalan ya.
Itu tidak akan memberikan nilai ekonomis yang positif terhadap nelayan nelayan.
Karena kan dibilang akan dipindah.
Memindahkan 17.000 keluarga itu yang di barat ya.
Belum lagi yang di Kalibaru itu ribuan lagi.
Jangan lupa yang disebut Kepulauan Seribu itu hanya sedikit pulau yang mengandung air dan mengandung listrik.
Jadi kalau memindahkan mereka, pulau yang mana?
Itu harus ditanya betul dengan teliti.
Saya pribadi sangat khawatir bahwa pulau yang layak untuk menampung kira-kira 25 ribu KK itu tidak akan ada di Kepulauan Seribu.
Alan juga mengkhawatirkan dampak sosial bila dilakukan reklamasi.
Jadi tidak ada pronya, tidak ada positifnya mengenai reklamasi ini.
Baik terhadap lingkungan maupun terhadap masyarakat.
Sampaikan Pak Marco tadi.
Tentunya mereka akan terjadi persaingan sumber daya alam.
Yang ada di situ dengan penduduk yang sudah ada gitu kan.
Nah, itu konflik.
Kemudian persaingan untuk akses ke pasar itu juga konflik.
Karena sama-sama mereka pasti akan, karena lokasi tinggalnya sudah sama gitu.
Jadi akses sumber daya alamnya itu pasti ada persaingan, menimbulkan konflik.
Akses pasar juga untuk menjual hasilnya juga pasti akan menimbulkan konflik.
Nah, kan katanya ya di pulau-pulau ini kan juga nanti ada yang di.
Dialokasikan untuk ruang hijaunya.
Memang disisihkan untuk pembangunan infrastruktur terhadap masyarakat.
Ini menurut Alan itu tidak bisa diimplementasi dengan positif.
Bagaimana bisa mereka itu berdampingan dengan katakanlah apartemen yang mahal.
Kemudian dengan gaya hidup yang berbeda gitu ya di dalam satu pulau.
Itu saya nggak bisa membayangkan.
Jadi pasti ada friksi karena ada apa namanya, ada gap secara ekonomi.
Atau apartemen yang baik gitu kan.
Itu kan yang saya lihat di iklan kan 20 juta meter persegi.
Itu yang minimal gitu ya.
Kita prediksi bisa sampai 35-45 juta meter persegi.
Artinya orang yang akan tinggal di situ itu berbeda status sosialnya dibanding dengan para nelayan ini.
Oke, jadi pada intinya dari segi sosial juga pasti ada dampak negatif.
Walaupun saya mau katakan nelayan bukan juga miskin ya.
Di situ juga ada nelayan yang berhasil.
Tapi ya yang jelas dengan adanya manusia di situ kan juga berdampak terhadap pencemaran yang selama.
Ini kan terjadi di Teluk Jakarta.
Sehingga apa pun yang dilakukan untuk merehabilitasi Teluk Jakarta juga ya harus membenahi semua itu kan.
Tidak bisa dibiarkan seperti ini saja kan.
Dan jangan lupa soal ketimpangan sosial dalam pengertian pemanfaatan sumber daya ya.
Jadi pulau-pulau reklamasi ini akan mengambil air dari Jakarta.
Mengambil listrik dari Jakarta.
Ini mungkin poin yang penting untuk kita lanjutkan.
masalah air di jakarta
Masalah air di Jakarta.
Dan juga tata kelola Jakarta sebagai ibu kota secara keseluruhannya.
Alen dan Marco, kita akan lanjutkan pembahasan mengenai reklamasi Teluk Jakarta.
Serta bagaimana pengelolaan kawasan pesisir yang diperlukan khusus untuk Jakarta.
Kita akan lanjutkan setelah yang berikut ini.
Ya, kita lanjutkan insight lonjakan penduduk di Provinsi DKI Jakarta.
Disebut-sebut menjadi alasan penciptaan lahan-lahan baru berwujud reklamasi 17 pulau di Teluk Jakarta.
Kita lanjutkan pembahasannya.
Saya masih ditemani oleh Alan Koropitan, dosen oseanografi dari IPB.
Dan juga Marco Kusumawijaya, peneliti Rujak Center for Urban Studies.
Coba kita berpikir positif.
karena ini kan masalah reklamasi ini kan sudah disebut sejak tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh lima indonesia
Waktu itu masih zaman Orde Baru.
Tapi ini kan kerangkanya kan sebenarnya.
Tidak ada istilahnya visi misi ke depan itu untuk merusak, menghancurkan dan lain sebagainya.
Jadi kan bukan hal yang baru diskusi ini.
Nah, kita juga lihat kan perkembangan kota Jakarta sebagai ibu kota kan semakin lama penduduknya semakin banyak kan.
Kita juga mimpi ingin menjadikan Jakarta itu kota yang metropolitan, kota yang nyaman, kota yang menjadi rumah bagi seluruh warganya ya.
Oke, mungkin jangan Marco dulu ya.
Saya tanyakan khusus untuk Jakarta ini.
Tahu bahwa setiap tahun kita itu tenggelam dari 5 cm hingga tadi 25 cm.
Kita juga tahu bahwa pesisir kita tercemar dan kita juga tahu bahwa penggunaan air tanah kita juga tidak dikelola dengan baik.
Nah, dengan adanya seperti ini, apa yang sebaiknya kita bisa lakukan supaya Jakarta itu betul-betul kita benahi dengan.
Ya, jadi kalau kita mau benahi pesisir.
Tentunya saya setuju sekali bahwa yang diutamakan pertama adalah tata kelola.
Nah, tata kelola ini yang paling utama di dalam menata ini adalah leadership.
Nah, jadi kepemimpinan sebetulnya yang berperan penting di dalam supaya tata kelola ini menjadi baik.
Nah, tata kelolanya bagaimana?
Itu sebetulnya sudah ada di dalam Undang-Undang 27 tahun 2007.
Contohnya, bagaimana kita membuat rancangan atau zonasi ya, atau tata ruang di laut.
Bagaimana peruntukan lautnya itu.
Nah, ini sudah harus diatur.
Nah, setelah kita mengaturnya, itu ada konsultasi publik.
Konsultasi publik itu bukanlah sosialisasi.
Anda tidak melihat dalam kasus reklamasi ini sudah dilakukan dengan baik konsultasi publik dan lain.
Sosialisasi.
Beda dengan partisipasi.
Berbeda dengan konsultasi publik yang dimaksud dalam undang-undang.
Nah, jadi di situ ada apa namanya ya, tawar menawar ataupun juga argumen sehingga kita sama-sama sepakat.
Oke, inilah yang terbaik.
Ini alokasi ruangnya, ini alokasi ruangnya, ini alokasi ruangnya.
Nah, dengan demikian itu menjadi engagement.
Blueprint itu Anda belum lihat ada untuk Jakarta sama sekali?
Rancangannya sih sudah ada.
Tetapi prosesnya itu yang.
Marco, Anda setuju bahwa ada sesuatu yang salah dalam proses?
Bukan hanya soal keseluruhan pantai, tapi seluruh Jakarta ya bermasalah karena tidak ada proses ini.
Sebab itu orang mudah sekali mengubah-ngubahkan karena bahkan orang tidak tahu bahwa sesuatu.
Karena didasari karena ketidakpahaman juga mungkin bahwa apa sih sebenarnya yang diperlukan oleh Jakarta.
Tadi misalnya reklamasi bisa dianggap sebagai solusi untuk banjir atau great wall juga untuk banjir.
Sementara penggunaan air tanah Ketika RT RW Jakarta yang dibuat untuk tahun 2030, yaitu dibuatnya kan kemudian disahkan tahun 2012 ya.
Pada saat bersamaan sebenarnya ada 10 kota besar dunia melakukan yang sama.
Mereka tapi melakukan dengan partisipasi.
Contohnya persis, memberi informasi yang jelas.
Misalnya yang saya hafal Sydney, London, Melbourne, New York melakukan proses yang.
Mereka mulai dengan memberitahu masyarakat, membuat flyer, memberitahu di televisi, masalah kota kita adalah ini.
Fakta-fakta dasar. Kemudian pilihan kita adalah ini, ini, ini. Bagaimana Anda memilih?
Dan itu dilakukan berbulan-bulan, kita tidak pernah melakukan.
Jadi betul, memang kita tidak tahu persoalan kota kita sendiri.
Sehingga terjadi macam-macam.
Misalnya begini ya, mimpi bahwa Jakarta kota pantai, itu suatu mimpi.
Jakarta sebenarnya tidak pernah sebuah kota pantai.
Jakarta itu kota sungai.
Kita memang tidak, karena apa? Karena pantai Jakarta hanya secuil yang bagus.
Dulu yang disebut Sunfort, yang sekarang merupakan perluasan Tanjung Priok ke arah barat.
Justru pantai dalam pengertian yang bagus, putih itu tidak.
Tapi dia subur untuk ikan gitu loh.
Oke, sekarang kita bicara mengenai teknisnya dan how-nya.
Kembali tadi ke masalah yang krusial untuk Jakarta, yaitu kita tenggelam.
Nah, makanya ada reklamasi, ada Great Wall dan lain sebagainya.
Tapi sebenarnya kan ini kita karena penggunaan air tanah yang berlebihan.
Orang bangun rumah, mereka pasti bor sumur, apartemen, mall dan hotel dan lain sebagainya.
Mereka sangat tergantung pada air tanah.
Coba bagaimana sekarang mengelola supaya ini tidak lagi terjadi.
Jadi sebetulnya sudah sering disampaikan di banyak diskusi bahwa kalau toh memang kita ingin mengatasi penurunan muka tanah, cukup di daerah-daerah yang ekstrim.
Contohnya di daerah yang katakanlah yang 25 cm tadi.
Itu kan kira-kira di Muara Angke ya kalau saya tidak salah.
Itu kan sudah, kalau sekarang totalnya sudah 2,5 meter di bawah muka laut.
Nah, di situlah dibangun dike atau.
Atau dinding pengaman.
Naik begitu ya.
Nah, itu daerah-daerah ekstrim situ saja yang kita bangun.
Sambil menata penggunaan air tanah ini supaya jangan sampai yang 5 cm, penurunan 5 cm per tahun ini pun terjadi seperti itu.
Nah, menata itu kemudian infrastruktur yang memang juga apa namanya berat ya, sehingga dia mempengaruhi penurunan muka tanah.
Itu yang ditata.
Jadi kebangunan itu bisa mempengaruhi.
Ya, mungkin pipanisasi ini yang justru harus diperbanyak.
Itu harus ditingkatkan dan karena itu masalah besar dan tidak ada inisiatifnya.
Kita harus meningkatkan setidak-tidaknya double kapasitas air terpipa.
Tapi kita tahu kan ada masalah dengan Palija, ada dengan masalah Thames, diperlukan investasi yang luar biasa.
Tapi jangan lupa negara lain pernah mengalami. Tokyo persis pernah mengalami penurunan ini.
Dan mereka mulai melakukan upaya stop tahun 50-an, berhasil total berhenti tahun 70-an.
Ini jadi kembali ke tadi Alam katakan sebenarnya ini masalah leadership ya.
Jadi harus implementasi dan juga pemahaman terhadap masyarakat bahwa ini tidak boleh dilakukan, tapi alternatifnya pemerintah harus menyediakan pipanisasi.
Ini masih dalam kerangka kita menciptakan sebuah ibu kota yang cantik.
Kita sebenarnya dikaruniai 13 sungai ya di Jakarta.
Dan itu membuat pantai kita subur.
Dan orang di kota seperti London atau Paris atau semua hampir kota kita, mereka kan dibangun sungai itu menjadi nyawa, tapi sungai itu kan justru paling cantik.
Sementara di kita tuh sungai.
Ini bagaimana ya supaya kita mengelolanya sehingga sungai itu menjadi sumber keindahan, sumber air, sumber dan lain sebagainya.
Saya setuju ya bahwa sungai itu direvitalisasi gitu ya.
Tetapi juga kita perlu kontrol yang namanya TMDL, Total Maximum Daily Load.
Untuk parameter-parameter tertentu.
Jadi sudah harus sepakat kita berapa TMDL-nya yang pantas, yang masih bisa ditolerir oleh Teluk Jakarta.
Nah, ini kan kita sampai sekarang kita belum menentukan itu.
Sehingga ketika kita sepakat, oke, TMDL-nya sekian, maka semua yang berada di sekitar situ, katakanlah pemukiman, industri atau apa saja, itu akan sepakat dengan itu.
Nah, tentunya ada pengontrolan di situ kan.
Pengontrolan yang sangat detail sehingga dengan sensor tertentu kita bisa tahu, oh ya ini sudah melebihi.
Nah, itu tidak ada.
Belum lagi yang persoalan dengan sebetulnya begini, saya ingin mengatakan bahwa kita itu belum clear dengan tata ruang sama KLHS, Kajian Lingkungan Hidup Strategis.
Kajian lingkungan hidup strategis ini sebetulnya akan menentukan secara kolektif seberapa besar kita boleh membangun magnitudenya.
Ini masih belum melebihi daya dukung.
Termasuk untuk AMDAL.
Jadi sampai saat ini masih belum ada kajian-kajian seperti itu.
Kenapa kita bisa ada gap dalam knowledge atau pengetahuan terhadap?
Mungkin Marco belum ini kurang memberikan masukan selama ini mungkin terhadap pemerintah.
Ini penting karena itu berarti sebenarnya masalah kita bukan orang, berapa banyak orang ada di tepi sungai.
Tapi berapa banyak kotoran yang kita masukkan ke dalam sungai.
Dan itu bukan hanya berasal dari orang yang tinggal di tepi sungai.
Tapi kita harus melihatnya itu datang dari seluruh penduduk Jakarta.
Lihat hulunya di mana.
Kebanyakan justru dibuang dari hulunya.
Karena itu pendekatan rasional memang menentukan ambang itu bukan sekedar menggusur.
Jadi sekarang ini lebih banyak yang irasionalnya.
Bukan jumlah lahan yang dibutuhkan, tapi justru jumlah mungkin bangunan.
Bukan masalah air laut pasang yang masuk ke Jakarta.

Kita.
Justru tanah kita turun karena kita sendiri yang menggunakan air tanah.
Tapi kita break sebentar.
Dan memang sebagai negara pesisir, proyek reklamasi seolah menjadi alternatif utama pembangunan di Indonesia.
Nah, seperti apa pembangunan reklamasi di kawasan kawasan lain?
Karena masih ada banyak juga selain Jakarta.
Kita akan bahas setelah informasi berikut ini.
Ya, kita lanjutkan Insight.
Proyek reklamasi Teluk Benoa di Bali sampai saat ini juga masih menuai protes dan kontroversi di masyarakat.
Warga setempat dibantu sejumlah aktivis lingkungan tidak berhenti melakukan aksi demonstrasi menolak proyek reklamasi ini.
Warga khawatir jika proyek dilanjutkan tidak hanya menggerus mata pencarian mereka tapi juga merusak lingkungan.
Reklamasi Teluk Benoa bisa mengubah peruntukan.
Perairan Teluk Benoa dari kawasan konservasi menjadi zona budidaya.
Teluk Benoa sendiri itu terletak di sisi tenggara Pulau Bali dan wilayah yang akan direklamasi adalah Pulau Pudut.
Reklamasi direncanakan seluas 838 hektar dengan izin pengelolaan oleh PT Tirta Wahana Bali International selama 30 tahun.
Izin pengelolaan termasuk pembangunan berbagai objek wisata di atasnya.
Ya, memang Indonesia negara 17.000.
negara tujuh belas pulau
Ini kayaknya akhir-akhir ini memang demam reklamasi ya.
Nah, ini pasti ada kepercayaan bahwa ya reklamasi ini menjadi jawaban untuk meningkatkan ya ekonomi kita, memperbaiki, ya menciptakan lapangan kerja dan juga menambahlah istilahnya kegiatan ataupun aktivitas.
Apalagi di inilah di tempat tempat yang memang masih bisa dilakukan.
Marco, Anda melihat.
Demam reklamasi dari Bali, dari bahkan juga di Manado, di Ternate, di Sulawesi.
Bagi saya sebetulnya argumen yang sangat penting itu adalah soal ekonomi.
Reklamasi itu mudah.
Karena Anda tidak harus berurusan dengan pembebasan lahan.
Karena Anda hanya berurusan dengan perizinan.
Artinya kalau Anda sebagai pengembang, Anda hanya berurusan dengan satu otoritas.
Ya. Jadi dari segi adminnya itu mudah.
Dan itu berarti peluang untuk.
Kolusi, nepotisme, dan korupsi.
Kita lupa nih bahwa di dalam peristiwa-peristiwa seperti ini bukan hanya korupsi yang harus kita waspadai.
Kita harus waspadai juga kolusi dan nepotisme ya.
Nah, kemudahan itu yang dicari.
Kedua, kemudahan dari alam.
Pantai-pantai kita ini dangkal.
Sampai 8 meter itu ditimbun sebentar sudah jadi.
Tapi, nah ini juga harus kita ingatkan ya.
Kerusakannya bukan hanya pada tempat reklamasi itu.
Tapi ada dua tempat lain, yaitu ketika dia membuang lumpur.
Jadi sebuah tempat yang mau direklaim akan diangkat dulu lumpurnya kalau ada lumpur.
Dipindahkan tempat lain, itu sumber masalah.
Kedua, tempat mengambil itu loh.
Tapi intinya kemudahan ini.
Jadi mudah dan walaupun.
Mudah dan untungnya.
Alan setuju, ini demam reklamasi ini sebenarnya akibat apa?
Pasti ada, masa hanya karena Untung.
Mudah, karena untung. Atau jangan-jangan memang.
Saya akan melihat dari aturan main saja ya.
Bahwa di dalam Perpres 122 tahun 2012 di situ sudah jelas.
Bahwa reklamasi itu adalah upaya orang untuk menimbun suatu atau apa namanya menjadikan darat.
Dengan tujuan meningkatkan sumber daya lahan dari segi lingkungan.
Pertama kali itu lingkungan.
Kedua, sosial, baru ekonomi yang ketiga.
Nah, dari segi lingkungan.
Jadi lingkungan, sosial, ekonomi.
Kemudian justru terakhir ya, bukan dibalik.
Sebenarnya kan lingkungan itu sumber daya untuk ekonomi.
Sudah ada di dalam perpres itu.
Nah, untuk lingkungan harus mempertimbangkan secara teknis hidrooseanografi.
Nah, hidrooseanografi ini yang perlu kita hati-hati melihatnya.
Karena masing-masing wilayah itu unik, tidak bisa kita pukul rata.
Oke, taruhlah dengan kasus Benoa saat ini.
Menurut Anda itu visi
Ya, ini makanya kontroversial ya pembangunan reklamasi di sana.
Menurut Anda itu sebenarnya bisa dilakukan?
Teluk Benoa itu kan perairan yang saya katakan ya semi tertutup gitu ya. Dan
Dan sirkulasi di situ hampir sangat lemah ya, sangat sangat lembah.
Sehingga kalau itu dilakukan reklamasi memang logikanya akan selesai begitu ya.
Pencemaran dan sebagainya.
Tetapi justru dia akan memutus yang kita sebut dengan konektivitas laut.
Karena ada hubungan antara Teluk Benoa, Padang Bay, dan
Padang Bai, bukan bahasa Inggris ya, Padang Bai dan Nusa Penida.
Dalam hal keanekaragaman hayati.
Mereka ada keterkaitan di situ.
Jadi kalau ini diputus, maka organisme atau biota laut yang memiliki konektivitas ini akan terputus sama sekali.
Dan dia Jadi dampak terhadap lingkungannya sangat tidak baik.
Di sini daerah banyak mangrove ya kalau tidak salah ya.
Nah, itu satu lagi mangrove ya, satu lagi mangrove di pesisirnya.
Nah, artinya saya mau katakan bahwa kalau ini terjadi secara masif di seluruh kepulauan Indonesia.
Melakukan reklamasi karena beberapa daerah itu sudah antri begitu.
Maka ini ancaman luar biasa terhadap keanekaragaman hayati.
Nah oke, keanekaragaman hayati saat ini kita belum bisa melihat bagaimana pentingnya.
Nah, jadi kita mempersiapkan diri bukan hanya saat ini begitu ya, tetapi ke depan.
Nah, ini yang kita khawatirkan sebetulnya kalau ini terjadi secara masif di seluruh kepulauan.
Jadi kalau bisa jangan ya dilakukan reklamasi.
Tapi Marco, ini berpengaruh terhadap seluruh proyek-proyek reklamasi yang sekarang sedang diadakan.
Atau mungkin ada beberapa yang cocok misalnya atau bisa.
Tentu saja kalau kita bicara infrastruktur pelabuhan, tentu perluasannya tidak bisa lain ke laut ya.
Tetapi menurut saya kita di sini pun harus hati-hati karena kita harus menekankan pada kapasitas, bukan luas.
Jadi tetap harus dibuka kepada publik dan dihitung dengan benar, dijagalah supaya sekecil mungkin tapi meningkatkan kapasitas.
Nah, yang berikutnya saya rasa yang perlu diperhatikan adalah bahwa sebenarnya masalahnya kebanyakan dari reklamasi ini membentuk gated communities.
Iya, jadi menciptakan ketimpangan sosial dan ekonomi.
Dan yang dilayani hanya secuil orang, dan misalnya dalam kasus Jakarta, dan saya duga juga nanti di Teluk Benoa, dengan harga yang sangat tinggi, itu sama sekali tidak menjawab kebutuhan yang sangat penting yang belum terpenuhi.
Tidak akan ada semacam multiplier effect terhadap perekonomian luar.
Misalnya ini dijadikan kawasan taruhlah yang banyak wisatawan dan lain sebagainya sehingga ada dampaknya terhadap penciptaan lapangan kerja dan juga trickle down effect secara ekonomi. Itu nggak bisa.
Akan ada dampak pada proses pembangunan dan operasionalnya, tapi ya sekali lagi teori tentang trickle down ini kan sangat kita ragukan ya.
Saya rasa sekarang orang berpikir bahwa penekanan pada keadilan jauh lebih penting daripada growth.
Karena ternyata kita udah growth terus menerus.
Tapi ternyata tidak beres-beres juga gitu. Jadi harus menekankan pada keadilan.
Coba Alan, bagaimana sekarang kita mengelola? Karena kalau kita lihat di negara-negara lain itu kan pesisir, pantai itu adalah sumber ekonomi yang sangat sangat tinggi.
Ya, istilahnya mereka di situ mendapatkan banyak dari ya destinasi tourism dan lain sebagainya.
Bagaimana kita dengan kepulauan kita yang begitu banyak, pantai begitu indah, mengelola pesisir kita sehingga ya itu trickle down-nya ada, mensejahterakan masyarakat.
Tapi semuanya juga.
Atraktif ya bagi turis dan perekonomian bisa.
Justru dalam konteks kita mau menjaga supaya lingkungan ini bagus di pesisir dan laut.
Dan dia ada nilai ekonomi terkait wisata dan sebagainya. Justru jangan dirusak.
Karena reklamasi itu pasti akan merugikan. Kenapa?
Jaraknya 100 km dari garis pantai.
Pesisir itu identik dengan kemiskinan masalahnya di situ.
Nelayan yang miskin. Kita lihat dulu sejarahnya. Kenapa mereka ada di pesisir?
Karena yang tadi saya katakan itu berada di daerah-daerah yang subur.
Di muara, dekat dengan akses perdagangan dan sebagainya.
Kemudian mulai berkembang pesisir ini ya.
Nah, sehingga kalau kita melakukan reklamasi, itu ancamannya adalah daerah-daerah yang tadinya memang dan sampai sekarang sebetulnya masih subur.
Cuma karena kita tidak mau merehabilitasi.
Nah, saya pernah ke Danang ya. Danang ini belum lama saya ke sana tahun lalu.
Saya terkagum-kagum karena pantainya itu direklamasi. Dia bangun hotel, dia bangun apa namanya pemukiman yang bagus.
Tapi bukan bikin pulau ya?
pantainya saja yang diperbaiki
Di pantai, jalannya mewah, kemudian pantainya itu dikasih pasir putih.
Pagi-pagi saya jalan di situ, itu rakyat masyarakat di situ sudah olahraga, ada yang joget dan sebagainya.
Artinya akses publik ada.
Nah, saya terkaget-kaget waktu saya tanya ke kolega.
5 tahun lalu di situ itu hampir lahan yang tidak terpakai.
Ada apa namanya genangan air tidak terpakai. Secara ekosistem dia fungsinya sangat rendah.
Nilainya sangat rendah. Nah, itu yang mereka reklamasi, ditingkatkan lahannya secara lingkungan sosial.
jadi ada perencanaan yang baik dalam hal ini
Ekonomi.
Oke, mungkin Marco singkat aja ide Anda untuk misalnya membuat pesisir kita jauh lebih ekonomis dan.
Pertama kita mesti melihat.
betul dan ekonomi
Laut kita yang berbeda, yaitu terutama karena subur sebagai sumber pangan.
Sehingga peran petani dan nelayan itu penting dalam hal reklamasi tanah laut. Jadi.
Tapi kan tadi argumennya kita nggak bisa bilang kalau nelayan miskin, petani miskin, lalu mereka disuruh kerja lain.
Kan tidak begitu.
Seharusnya mereka ditingkatkan produktivitasnya lalu dihargai lebih tinggi.
Ya itu yang dilakukan saya rasa oleh Ibu Risma.
Nelayan ini diperbaiki perumahannya, kita juga pernah terlibat di tempat lain, di Kendari dan sebagainya.
Jadi cara berpikirnya bukan ahli kerja.
Karena tetap kita perlu pangan.
Jadi, nah kemudian mengapa memang perlu satu master plan yang menyeluruh?
Karena memang dalam perkembangan kota akan ada persaingan fungsi-fungsi.
Pelabuhan perlu, nelayan perlu, hiburan perlu.
Nah, itu yang harus dilihat sebagai keseluruhan di mana lalu kita melihat keseimbangan tanpa saling meniadakan.
Nah, kalau kita melihatnya sepotong-sepotong, ya itu nanti ada yang disingkirkan seperti.
terima kasih banyak
Terima kasih banyak.
Dan ya, kita lihat juga kontroversi.
Ini pasti masih akan panjang, tapi perlu ya memang ada semacam ya, bukan semacam, tapi rehabilitasi itu perlu.
Peningkatan kesejahteraan perlu.
Tapi juga memaksimalkan aset yang kita miliki, termasuk pesisir kita, pantai kita, supaya kita juga secara ekonomi bisa membangun dan berkembang.
Terima kasih banyak.
Alan.
Dan juga Marco.
Ya, pemirsa, di balik pro kontra yang timbul dalam proyek reklamasi terdapat sejumlah positif dan negatif yang kita bisa dapatkan dari reklamasi itu sendiri.
Pertama, reklamasi itu harus mempertimbangkan dampak lingkungan, sosial, dan ekonomi agar tidak menimbulkan dampak buruk terhadap lingkungan maupun dampak sosial yang bisa merugikan masyarakat di kawasan pesisir.
Dampak lingkungan yang ditimbulkan oleh reklamasi adalah turunnya kualitas lingkungan di kawasan pesisir Jakarta yang saat ini sudah cukup rentan.
Reklamasi juga bisa menyebabkan rusaknya lingkungan akibat pengerukan sungai dan laut yang digunakan untuk menguruk laut.
Reklamasi juga bisa menimbulkan dampak sosial yang negatif bagi masyarakat di kawasan pesisir, seperti hilangnya kawasan tangkapan ikan bagi nelayan.
Tapi reklamasi juga ada dampak positifnya.
Antara lain menahan pasang naik air laut di pantai utara.
Pulau hasil reklamasi rencananya digunakan untuk kawasan hunian dan juga bisnis.
Pajak retribusi hasil reklamasi bisa digunakan untuk memperbaiki kawasan kumuh di Jakarta Utara.
Nah, bila proyek reklamasi ini berjalan dan bertujuan untuk menambah daratan.
Sudah seharusnya dilakukan dengan analisis yang mendalam mengenai dampak lingkungan yang bisa ditimbulkan.
Dan yang tidak kalah penting, hasil pembangunan dari reklamasi harus dinikmati oleh semua kalangan.
Saksikan kembali Insight bersama saya, Desi Anwar.